Dalam waktu dekat, Indonesia kembali akan mengirimkan pasukan Garuda ke Lebanon.
Total ada 309 personel TNI yang saat ini akan disiapkan untuk ditugaskan sebagai pasukan penjaga perdamaian di Lebanon.
Pasukan tersebut dibagi menjadi 6 satgas.
Di antaranya Satgas Force Headquarter Support Unit, Sektor East Military Police Unit, Force Protection Company, dan lainnya termasuk Satgas Kesehatan.
Di Lebanon sendiri sudah terdapat lebih dari 1.000 pasukan Garuda yang tergabung dalam Batalion Mekanis serta Maritim Task Force.
Indonesia sendiri berencana mengembangkan jumlah penugasan pasukan Garuda di luar negeri menjadi 4.000 personel.
Saat ini personel TNI yang tergabung dalam pasukan PBB berjumlah sekitar 2.900 personel.
Karena itulah TNI menjalin kerjasama dengan Ethiopia yang saat ini menjadi pengirim pasukan PBB terbanyak.
Dengan jumlah personel mencapai
Pada pagi hari ini kita membuka latihan pratugas yang dilaksanakan untuk mendeploy pasukan kita ke UNIFIL di Lebanon.
Ini bagian dari yang 1.300 orang. Yang pertama, batch pertama kita sudah latih dan sudah selesai minggu yang lalu.
Pasukan ini tuh harapannya apa sih, Pak? Setelah kita latih, mereka Lihatnya ke depan.
Setelah kita latih, kita harapkan mereka bisa melaksanakan tugas di medan operasi di Lebanon sana.
Jadi kita akan memberikan materi-materi yang sesuai dengan petunjuk dari PBB.
Selain itu kita berikan materi-materi tentang kondisi realitas yang ada.